Selama 30 tahun mengumpulkan uang dari penghasilan jasa urutnya,
Wasti alias Maonong, warga Dusun Rancasari, Pamanukan, Subang.
Akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci.
Maonong sehari-hari berprofesi sebagai tukang urut anak-anak hingga orang dewasa.
Ia juga sering membantu orang saat akan melahirkan maupun yang ingin memiliki anak.
Mak Onong yang saat ini berusia 85 tahun.
Mendaftarkan diri menjadi calon haji pada tahun 2013 lalu.
Dan tahun ini ia mendapatkan giliran berangkat haji di kloter 12.

Alamin, ayeuna dijabah ku Gusti Allah. Saya bersyukur sekali, bahagia. Ikut senang ya? Ikut senang, Mak Ona mau naik haji.
Cerita berbeda datang dari Suyatmi.
Impian menunaikan ibadah haji tahun ini pupus.
Meski ia sudah melunasi biaya haji Rp22.500.000.
Pensiunan guru ini bahkan.
Sudah mengepak semua barang kebutuhan untuk menunaikan ibadah haji.
Dan sudah mengundang keluarga serta rekannya dalam acara syukuran keberangkatannya ke Tanah Suci.
Namun acara syukuran yang sedianya dilakukan pada minggu itu dibatalkan.
Setelah Suyatmi mendapatkan informasi dari panitia penyelenggara haji Kementerian Agama Kota Tanjung Pinang.
Bahwa tidak bisa berangkat haji tahun ini.
Warga Kelurahan Bukit Cermin, Kecamatan Tanjung Pinang ini batal berangkat.
Lantaran namanya sebagai calon haji cadangan.
Sudah digantikan oleh orang lain yang juga telah melunasi biaya haji.
Hari Jumat baru dapat berita bahwa kuota 12 insya Allah bisa diberangkatkan untuk ini.
Untuk tanggal Rabu ini, tanggal
Untuk kuota 3 belum bisa kita pastikan, kita masih menunggu.
Kalau ada kuota kosong, itu diberangkatkan.
Kalau tidak pun kuotanya sudah penuh, mungkin di tahun depan.
Dihubungi melalui telepon, Kabid Penyelenggara Haji Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Kepulauan Riau membenarkan.
Belasan nama cadangan calon haji gagal berangkat di tahun ini.
Hingga 18 Mei, 30 orang belum melunasi biaya haji.
Dan hingga batas akhir waktu pelunasan pada 19 Mei, 47 calon haji cadangan lain yang melunasi biaya tersebut.
Dengan demikian, ada calon haji cadangan yang tidak bisa diberangkatkan.
dan ada calon haji cadangan yang tidak bisa diberangkatkan tahun ini